Muka lo gak muncul depan muka gue atau muka Boy. Tuh, tuh, tuh, Bu. Lihat sendiri kan? Saya mulu yang salah di mata dia.
Sebelum serigala benar-benar hancur.
Lo gak bisa gitu aja, Rob.
Mau gimana pun Mondi itu pendiri geng Serigala.
Kita harus tetap hargain dia.
Tapi mau sampai kapan? Hah?
Lagian si Mondi selalu gagal ngejalan misinya.
Kayaknya Deyan bakal senang denger berita ini.
Padahal gue lupa.
Kalau kartu ini dijadiin jaminan pas gue.
Ngejaga ibunya.
Tungguin gue di kelas ya.
Ada apa nih kok senyum-senyum sendiri?
Siapa yang senyum-senyum sih?
Salah liat lo.
Alah, udah gak usah bohong deh.
Gue tuh penasaran.
Lo ngapain sih ngeliatin foto ini sampai segitunya?
Perasaan lo biasa aja di sini.
Jujur sama gue, ada apa nih?
Kalau enggak, nggak gue balikin ya.
Kartu itu tuh habis dibalikin sama Mondi.
Soalnya kemarin gue pakai buat jaminan pas gue ngantar ibunya ke rumah sakit.
Yang waktu itu ngajak berantem Boy kan?
Yang di reels itu.
Yang nyamperin Boy ke rumahnya.
Yang lo mau datengin juga.
Lo tuh kalau mau naksir sama orang itu jangan sama dia.
Aduh, mending cari yang lain deh.
Gue yakin dia tuh sama gak jelasnya sama si Boy.
Siapa juga yang naksir sama dia.
Lo senyum-senyum sendiri dari tadi.
siapa yang senyum

siapa yang senyum
siapa yang senyum
Aja nih ya.
Mondi tuh gak seperti apa yang gue kira selama ini.
Gue pikir dia tuh cuma suka berantem, kebut-kebutan.
Tapi ternyata dia juga sayang banget sama ibunya.
Lo jangan halu deh.
Itu beneran, serius deh.
Ya udah deh kalau gitu.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Kartu lo gue balikin.
Biar orang tuh gak ngira lo aneh ngeliat-liatin foto sendiri ya.
Ada-ada aja lo ya mikir gue suka sama Mondi.
Lo gak mendadak going crazy kan?
Dari tadi gue perhatiin senyum-senyum terus nih.
Iya, aneh banget nih.
Atau ini gara-gara
Lo diblokir sama Boy ya?
Lo berdua kalau gue ceritain pasti kaget.
Lo punya gebetan baru ya?
Atau jangan-jangan lo udah move on dari Boy?
Ya, baru juga gue seneng-seneng.
Nih cewek dateng lagi.
Lo tau gak sih?
Ada cewek sok cantik mau nyaingin gue.
Tapi masa ke sekolah pakai mobil butut?
Percuma lo jadi mahasiswa.
Mulut gak jelas ke mana-mana.
Kok lo marah gitu sih?
Gue gak sebut nama lo.
Lo nyindir Reva kan?
Rai, Rai, Rai, udah.
Udah, mending omongan dia.
Gak usah ditanggepin.
Gak ada yang dengerin juga kok.
Lo dengerin gue ya.
Sekali lagi lo deketin Boy.

Gue tuh gak peduli ya sama ancaman lo.
Lagian aneh banget sih.
Sedangkan Boy aja gak ngakuin keberadaan lo.
Orang gue bentar lagi sama dia tunangan.
Jadi lo udah balikan dan bentar lagi mau tunangan sama Boy.
Gue kira dari tadi lo senyum-senyum.
Ini adalah hot news yang semuanya harus tahu.
Mau lo tunangan kek.
Mau lo nikah besok.
Mau lo jungkir balik juga.
Gue gak peduli.
Mentang-mentang depan anak-anak kampus aja lo sok gak peduli.
Dasar cewek muna.
Guys, kalian tahu gak sih?
Semalam gue dinner sama Boy.
Terus gue diikutin sama cewek halu itu.
Serem gak sih?
Gue tuh dari tadi udah diem aja ya.
Tapi lo terus-terusan fitnah gue.
Lo udah mulai berani sama gue?
Ya gue gak takut sama lo.
Ada yang berantem, Bu.
Gue juga gak ada urusan sama Boy sama sekali.
Aku gak suka ya difitnah kayak gitu.
Ikut saya sekarang.
alhamdulillah ya allah
Akhirnya ujian yang bikin pala gue mumet selesai juga.
Gue sih nggak peduli ya.
Mau hasilnya nanti nilai gue berapapun.
Gua nggak peduli.
Yang penting ujian udah selesai.
Dan semoga gue bisa lulus.
Jelek kek apa kek, yang penting gue lulus.
Berarti dapet nilai E, mau lu?
Kalau nilai gua E.
Gue disuruh ngulang lagi lah, nggak lulus.
Paling nggak C lah.
Biar kata jelek yang penting lulus.
Eh, kita habis spot jantung ya gara-gara ujian tadi.
Ada cewek yang berantem, Boy.
Siapa yang berantem?
Gue gak tau namanya.
Sekarang mereka dipanggil Bu Cindy.
Gue yakin tuh cewek yang satunya lagi tuh si Reva.
Gak usah sok tau, combro.
Langsung lari begitu nyamperinnya.
Saya nggak nyangka anak didik saya berantem cuma gara-gara cowok.
Emang cewek baru ini aja yang deketin cowok saya terus.
Eh, berapa kali ya gue harus bilang kalau gue gak ngedeketin Boy sama sekali.
Ya guanya aja yang sial gara-gara ketemu sama dia mulu.
Saya jadi emosi lagi gara-gara dia.
Kalian ini udah bikin keributan.
Sadar nggak sih?
Kalau ini kejadian lagi, saya nggak akan segan-segan kasih skors buat kalian.
Saya janji gak bikin keributan lagi.
Asal nih cewek gak munculin mukanya depan Boy.
Eh, ya gue juga maunya gitu kali.
Tapi gimana kita satu kampus?
Masa iya dia muncul terus gue harus ngilang?
Ya gue juga maunya kayak gitu dari awal kalau bisa.
Ya lo pakai cara lain kek.
Kreatif dikit bisa gak sih?
Asal muka lo gak muncul depan muka gue atau muka Boy.
Tuh, tuh, tuh, Bu.
Lihat sendiri kan?
Saya mulu yang salah di mata dia.
Ya emang lo yang salah, masa lo gak mau disalahin sih?
Emang gue salah apa coba?
Gue udah bilang berkali-kali kalau gue gak ngedeketin Boy sama sekali.
Lo masih belum paham juga apa?
Udah cukup, cukup.
Kalian mau damai gak?
Ya, saya sih mau aja, Bu, damai sama dia.
Asal dia nggak usah nuduh-nuduh saya sembarangan lagi.
Ya saya juga masih punya harga diri kali, Bu.
Saya juga gak mau dituduh ngerebut pacar orang.
Padahal naksir juga enggak.
Tertarik juga enggak.
Kalau kamu Sila?
Enggak deh, Bu.
Males banget damai sama cewek kayak gini.
Ntar juga pasti dia ngelakuin hal yang sama lagi.
Diem, diem, diem, jangan berisik apa?
Masih nggak mau damai juga?
Kalau kalian nggak mau damai, saya juga nggak apa-apa kok.
Tapi jangan salahin saya.
aku juga gak mau damai